Tim psikolog Polda Jawa Tengah Rabu siang mendatangi rumah orang tua anak yang jenazahnya disimpan berbulan-bulan di kamar.
Belum bayar tambahan lagi untuk sejumlah wahana ya.
Durant udah gak main berapa lama aja.